Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Yang Mulia Ketua Bapak Suhartoyo.
Yang Mulia Bapak Saldi Isra.
Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Yang Mulia Bapak Daniel Yusmik Peko.
Dan Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Dan Bapak Ibu sekalian.
Bapak Menko PMK dan Menko Perekonomian.
Tadi sudah dijelaskan banyak tentang kebijakan anggaran.
Kami langsung menjelaskan tentang program-program yang kami lakukan di Kementerian Sosial.
Para hakim, kami ingin menyampaikan bahwa tahun anggaran.
Triliun 275 miliar 374 juta 140 ribu rupiah.

Dari program yang tadi dijelaskan oleh bapak-bapak sebelumnya dan bapak ibu sebelumnya.
Sebesar 496 triliun dari perlindungan sosial.
Kemudian program dukungan manajemen.
Satu ratus dua 435.000 rupiah.
Triliun 353 triliun 3,8.
167 miliar.
Triliun 316 83 triliun 316 miliar.
Itu adalah belanja bansos.
Dan bantuan pangan non tunai.
Itu ada bantuan atensi.
Ada permakanan untuk lansia.
Dan permakanan untuk disabilitas.
Serta untuk anak yatim.
Anak gagal ginjal akut.
Bahwa anggaran kami turun.
Atau program Keluarga Harapan.
Tiap bulan kami perbaiki data.
Karena ada yang meninggal.
Menetapkan tiap bulan, karena kalau sesuai Undang-Undang 13 2011 itu satu tahun dua kali.
Karena yang meninggal sudah banyak.
Rubah sekarang ini tiap bulan kami menetapkan.
Yang kedua adalah kartu sembako.
Dan ini sudah disetujui oleh.
Masa persidangan 2 tahun sidang.
Bantuan sosial lainnya adalah.
Bantuan untuk gagal ginjal akut.
Dengan nilai total Rp17.500.
Program permakanan untuk lansia.
Masyarakat mereka yang memasakkan.
Dan setiap hari mereka menyerahkan.
Untuk lansia, ini terutama untuk
Maka kami tangani dengan program ini.
Untuk anak ada kadang harus menutup.
Biaya sekolah, kadang juga.
Jadi kami memberikan bantuan korban bencana.
Untuk meninggal sebesar 15 juta.
Dan alat bantu aksesibilitas.
Dan ODIF sebesar sepuluh.

Sebesar 2.847 KK.
Setara dengan 50.860.
Kemudian rumah sederhana terpadu atau perbaikan perumahan untuk 7.500 KPM ini di
Untuk 2024, target volumenya hampir sama, hanya tidak ada untuk El Nino, tidak ada gagal ginjal akut.
Namun ini ada beberapa tadi sudah saya sampaikan, ini baru beberapa 6 bulan, jadi untuk permakanan sudah saya sampaikan ke Bu Menkeu.
Jadi total anggaran adalah di 2024 75 triliun 616 miliar, sedangkan realisasi 25 triliun 340 miliar rupiah atau 30.
Ya, perlu kami sampaikan bahwa kami memberikan itu memang tidak boleh terlambat karena kalau orang miskin itu dia bisa survive.
Kadang satu bulan mereka tidak bisa memakan sampai satu bulan, makanya kadang kartunya ada yang digadekan untuk menyambung sisa hidup mereka.
Sehingga kami sangat disiplin tidak boleh terlambat untuk menyalurkan.
Kemudian kalau kami bisa jelaskan, bansos sembako.
Ini adalah jadi untuk PKH murni, jadi yang murni nerima hanya satu bantuan PKH, karena boleh di aturannya mereka boleh menerima dua.
Ini terutama yang kondisinya berat, di situ ada disabilitas di dalam keluarga itu, ada kemudian atau mereka anak yatim, itu mereka bisa menerima dua bantuan.
Nah, untuk PKH murni itu ada 2.553.000 penerima manfaat atau KPM.
Kemudian ada irisan yang tadi kami jelaskan, ada dua, dia menerima PKH dan mereka menerima sembako, itu 7.426.249 KPM.
Kemudian yang sembako murni mereka menerima 11 juta, jadi hanya menerima sembako saja.
KPM dengan targetnya 18 juta. Jadi karena kena irisan sehingga hanya 11 ditambah 7 juta ini.
Totalnya adalah 21.353.000 keluarga penerima manfaat.
Kemudian proses penyaluran bansos, karena kami dasarkan pada Perpres nomor 63.
Tahun 2017 tentang penyaluran bantuan sosial secara non tunai pasal 3.
Bahwa kami menyampaikan ke Kementerian Keuangan untuk proses permintaan pembayaran.
Melalui rekening Kemenkeu, Kemenkeu kemudian menyalurkan kepada rekening penyalur.
Ini ada Bank Himbara dan ada PT Pos.
Itu membutuhkan waktu 3 bulan.
Untuk mulai memberikan buka rekening.
Kemudian sehingga mereka punya rekening.
Sehingga untuk yang tadi kami sampaikan.
Kemudian harus diganti istrinya atau anaknya.
Itu mereka tidak bisa kemudian off, kita berhenti.
Kalau meninggal bukan tiba-tiba serta-merta dia menjadi kaya.
Karena itu kemudian itu yang baru-baru pengganti itu.
Ini kesepakatan dengan Wakil Menteri BUMN.
Karena bank tidak bisa menerbitkan di bawah 2 juta.
Di bawah 3 bulan.
Kemudian langsung masuk ke rekening KPM.
Jadi bukan kita serahkan.
Bisa ngambil di bank, di ATM.
KPN bisa ngambil di saat penyaluran.
Tapi tetap masuk di rekening KPM.
Jadi ini bukan kita berikan uang cash langsung.
Karena kami dasarnya adalah Perpres nomor 63 tahun 2017.
Jadi langsung ke rekening.
Kemudian dia bisa mengambil, bisa lewat ATM.
Ini kami sangat.
Di beberapa daerah terpencil.
Di sana. Sehingga PT.
Pos yang menyalurkan mereka.
Datang ke tempat tersebut.
Kira-kira Bapak yang mulia.
Bapak, Ibu dan.
Menjelaskannya bukan dengan membaca.
Karena saya biasa melakukan.
Kalau ada yang kurang berkenan, saya akhiri.